Selasa dini hari 3 Januari, tangis bahagia pecah dari kedua orang tua MA.
Bocah korban penculikan di kawasan Jalan Gunung Sahari, Jakarta Pusat, 7 Desember lalu.
Setelah hampir sebulan, mereka akhirnya mendapat kabar dari polisi bahwa sang buah hati telah ditemukan.
Bocah perempuan berusia 6 tahun ini diculik seorang pria yang menumpang bajai dari kios tempat kedua orang tua korban berjualan.
Ini dia itu datang ke kios.
Terus ikut ngopi, nanya sama dia itu masak beras apa tidak.
Terus kata dia nggak punya beras, terus dia beli beras.
Setelah beli beras dia balik ke kios, terus dia bilang mau beli ayam fried chicken.
Setelah beli fried chicken, si anak itu ngikutin dari belakang.
Terus sampai Fried Chicken, dia nyetopin bajai, nah, lanjut dia naik bajai.
Bali.
Kepada orang tua korban, tersangka beralasan ingin membelikan korban makanan.
Tersangka lantas membawa MA melewati sebuah gang kecil dan menyeberang rel.

Di pintu inilah, pintu kecil ini pelaku bawa untuk membeli sebuah ayam goreng.
Yang berada di seberang rel.
Jadi di pintu seukuran kecil ini, pelaku membawa yang nantinya akan membeli sebuah ayam goreng di seberang rel sebelah sana.
Dan untuk baja yang digunakan pelaku berada juga di sebelah sana.
kepada orang tua korban tersangka melaporkan ke polisi
2 hari sang anak tidak kembali.
Orang tua korban akhirnya melapor ke polisi pada 9 Desember 2020.
Desember 2022, video CCTV aksi penculikan menjadi viral.
Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat menyebut.
Tersangka bekerja sebagai pengumpul barang bekas dan sering minum kopi di warung milik ibu korban.
Tersangka dan keluarga korban juga sudah saling kenal beberapa bulan lalu.
Anaknya juga kalau dia datang itu udah langsung nyamperin.
Udah kayak.
Udah kayak orang tua sendiri.
Selain melapor kepada polisi,
Orang tua korban juga berikhtiar.
Ikhtiar menyebarkan foto untuk mencari putrinya yang hilang.
Dan dapat segera ditemukan dengan selamat.
Sementara polisi mengaku kesulitan melacak tersangka.
Titik terang keberadaan MA datang dari pengemudi bajai.
Yang mengaku sempat mengantar tersangka dan korban.
dari Jalan Gunung Sahari Raya 7A, Sawah Besar,
Menuju sekitar kawasan stasiun kota.
Tersangka awalnya meminta diantar ke sebuah pusat belanja di Mangga Dua.
Tetapi setibanya di lokasi,
Ia berubah pikiran dan meminta diantar ke stasiun Jakarta Kota.
Senin malam 26 Desember 2020.
Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Kombes Polisi Komarudin menyebut.
Polisi menemukan gerobak milik tersangka.
Yang dipakai mengumpulkan barang bekas.
Gerobak ditemukan di Pasar Poncol, Senen, Jakarta Pusat.
Menurut polisi, gerobak itu dijual tersangka.
Dengan alasan untuk membeli seragam sekolah.
Polres Metro Jakarta Pusat merilis foto IS.
Tersangka pelaku penculikan MA.
Tersangka yang memiliki sejumlah nama samaran ini.
Diketahui tinggal di kawasan Kampung Malaka.
Cilincing, Jakarta Utara.
IS bahkan diketahui pernah 7 tahun mendekam.
Di Lapas Banceuy, Bandung.
Sesuai dengan data Atas kasus pencabulan anak.
Ia dibebaskan pada tahun 2012.
Senin malam 2 Januari.
Tim Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat.
Akhirnya membekuk IS di kawasan Pasar Cipadu, Ciledug, Tangerang.
Is diringkus tanpa perlawanan.
Saat sedang membawa MA di dalam gerobak.
Selama diculik, MA dibawa berkeliling.
Untuk mengumpulkan barang bekas.
Dari satu tempat ke tempat lainnya.
Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Kombes Polisi Endra Zulpan pada Selasa siang 3 Januari menyatakan.
Dari hasil visum sementara, MA diduga mengalami kekerasan fisik.
Selain menyentil bibir korban, tersangka IS juga diduga menendang pinggang korban.
Polisi pun menduga tindak kekerasan ini dilakukan tersangka.
Jika korban tidak menuruti perintahnya.
Hingga saat ini, MA masih dirawat di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Selain tim dokter spesialis anak, korban juga menerima pendampingan.
Rabu 4 Januari, Kapolres Metro Jakarta Pusat Kombes Polisi Komarudin menyatakan.
Tersangka dijerat pasal berlapis dan terancam hukuman 15 tahun penjara.
Kami terapkan pasal 76F yang berbunyi setiap orang dilarang menempatkan.
Membiarkan, melakukan, menyuruh melakukan, atau turut serta melakukan penculikan.
Penjualan dan atau perdagangan anak.
Juncto pasal 83 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2014, ancaman hukuman paling lama 15 tahun.
Fakta lain memperlihatkan bahwa memang seorang pelaku yang memiliki kecenderungan
Menjadi child molester atau child abuser itu akan cenderung untuk mengulang.
Ya, betapapun dia sudah selesai menjalani hukuman.
Tapi sebetulnya niat itu, kecenderungan itu tidak hilang.
Dan ketika dia memiliki kesempatan, maka dia kemudian mengulanginya.
Kasus penculikan ini menjadi pengingat bagi orang tua dan anak.
Untuk waspada terhadap orang lain, sekalipun yang sudah dikenal secara dekat.